Informasi lain, Saudara, karena tidak ada akses untuk kendaraan roda 4,
Belasan warga sebuah desa di Ponorogo, Jawa Timur.
Menggotong seorang nenek dengan bambu.
Warga lansia itu dibawa menuruni jalan tanah sejauh 2 km.
Menuju jalan raya demi bisa berobat ke puskesmas.
Video Nenek Boirah yang digotong menggunakan sebatang bambu ini
Warga lingkungan Wonopuro, Desa Sidoharjo, Kecamatan Jambon,
Ponorogo, Jawa Timur itu mengalami keseleo setelah terjatuh di rumahnya.
Karena butuh penanganan medis, Boirah harus dibawa ke puskesmas.
Namun sayang, jalan ke lingkungan Wonopuro tidak bisa diakses kendaraan roda 4.
Belasan warga desa akhirnya menggotong Boirah.
Berikut dudukannya menuju jalan raya.
Di mana sebuah mobil sudah menunggu.
Itu artinya warga harus membawa boirah menapaki jalan tanah yang menurun tajam.
Jalannya itu rusak, itu kan langsung dipikul.
Turunnya itu, naiknya juga kan dipikul itu.
Jalan menuju lingkungan Wonopuro hanya bisa dilintasi.
Jika hujan, jalan menjadi licin.
Kondisi jalan yang buruk menjadi kendala warga mendapatkan layanan kedaruratan.
Tiap ada yang sakit, melahirkan, atau meninggal dunia,
Warga pun bergotong royong menandu hingga ke jalan raya.
Bahkan, sudah dua kali ada warga yang hendak melahirkan dan dibawa ke bidan.
Namun di tengah perjalanan, warga itu akhirnya melahirkan sendiri dan dibawa kembali ke rumah.
Pemerintah Desa Sidoharjo sejatinya siap membangun jalan menuju lingkungan Wonopuro.
Namun terkendala status tanah yang adalah milik Perhutani.
Jalan Desa Sidoarjo yang mengarah satu RT lah.
Yang tempatnya di atas gunung itu satu RT itu tanah desa, tanah warga.
Tapi di jalannya untuk menuju Nopuro itu masih lewat jalan Perhutani.
Jadi gini Pak, sebenarnya desa ini mau membangun jalan itu.
Tapi nggak berani karena jalannya masih milik Perhutani.
Dan tidak diperbolehkan dana desa untuk membangun jalan yang miliknya Perhutani gitu, Pak.
Jadi sebenarnya saya dan perangkat desa Sidoarjo ingin membangun.
Tapi kesulitan untuk mengajukan hibah tanah ke desa, tanah perhutani itu.
Lingkungan Wonopuro, Desa Sidoharjo, Kecamatan Jambon, Ponorogo,
Dihuni oleh 140 jiwa dari 37 keluarga.
Untuk beraktivitas, warga mengandalkan kendaraan roda 2. Hendra Setiawan, Kompas.